Unjuk rasa mahasiswa menolak perpanjangan masa jabatan presiden di Makassar.
Diwarnai aksi bakar ban dan sandera truk.
Mahasiswa dari HMI ini juga memblokade jalan-jalan poros sehingga menimbulkan kemacetan.
Dalam aksinya, mahasiswa menolak perpanjangan masa jabatan Presiden Joko Widodo.
Menjadi tiga periode sebagai agenda utama.
Mahasiswa juga menuntut normalisasi harga bahan pokok.
Terutama minyak goreng dan bahan bakar minyak.
Tim Liputan CNN Indonesia.